Nasib Putri Candrawathi dalam kasus tewasnya Brigadir Yosua hingga kini masih belum jelas.
Meski tim khusus Polri telah menjadwalkan pemeriksaan terhadap istri Ferdy Sambo itu.
Namun perkembangan kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat baru akan diumumkan pada Jumat ini.
Tim sus akan menyampaikan update-nya.
Update yang pertama tentang penyidikan akan disampaikan oleh Timsus.
Ya, mungkin Pak Kabareskrim yang menyampaikan langsung.
Kemudian update tentang Itsus atau Inspektorat Khusus, demikian juga.
Besok akan disampaikan juga.
Sebelumnya, kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua, Kamarudin Simanjuntak, mendatangi kantor Bareskrim Mabes Polri.
Dan mendesak agar status hukum istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, diperjelas.
Dengan segera menetapkannya sebagai tersangka.
Kita minta penegasan supaya Ibu Putri segera dijadikan tersangka dan kawan-kawan.
Nanti segera saya berangkat ke Jambi juga mendapatkan surat kuasa untuk melaporkan perbuatan lainnya.
Dan pada Kamis sore, kuasa hukum mendapatkan 5 surat kuasa dari keluarga almarhum Brigadir Yosua di Jambi.
Surat kuasa itu akan digunakan untuk melaporkan Irjen Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Terkait 5 tindak pidana baru.
Yakni laporan palsu, pencurian uang, pemufakatan jahat, penyebaran berita palsu atau hoax,
Dan melakukan perbuatan melawan hukum.
Kami akan segera proses di Jakarta.
Karena nanti rekan-rekan saya tanda tangan, setelah tanda tangan semua.
Baru langsung kita proses untuk daftar di SPKT Bareskrim Polri.
Karena kita dari segi humanisme sudah kita tawarkan untuk segera sadar dan bertobat, tetapi.
Yang bersangkutan belum mau sadar dan belum bertobat.
Maka kita proses sampai mereka benar-benar tidak mau lagi memproduksi hoax.
Ayah almarhum Brigadir Yosua berharap.
Melalui lima surat kuasa itu,
Kasus yang menimpa anaknya bisa terungkap.
Dari kelima tindak pidana baru yang akan dilaporkan,
Terdapat dugaan pencurian uang dari rekening almarhum.
Brigadir Yosua ke rekening salah satu tersangka.
Sebesar 200 juta rupiah.
Anehnya, transaksi itu terjadi saat Brigadir Yosua sudah meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.